Paman, ada apa, Paman?
Ada wabah pagebluk, wabah penyakit menular.
Ada apa ini?
Siapa itu Nyi Gelis, Paman?
Nyai Gelis itu tukang pengobatan orang sakit di sana.
Jangan kau pikir aku kalah.
Sekarang kau yang terjebak.
Jangan-jangan mereka menjebak Rai Rara Santang untuk memancingnya keluar.
Oh, aku mengerti.
Kalian pasti sengaja memancingku agar keluar dari istana.
Sekarang tidak ada kesempatan kamu kembali ke istana, Rara Santang.
Kalian pikir aku takut?
Aku Rara Santang, putri dari Prabu Siliwangi.
Yang tidak pernah diajarkan untuk mengenal rasa.
Takut.
Mana mereka pergi?
Aku tidak mungkin membantu Rai Rara Santang dengan pakaian seperti ini.
aku harus menyelamat
aku harus menyelamat
aku harus menyelamat
Terima kasih, Kisanak.
Kamu tunggu saja di sini.
Biar aku yang melawan mereka.
Sebelum kalian menyakiti dia.
Harus segera kembali ke istana Wah.
Luka dalamku harus segera diobati.
Siapa orang itu?
Tenang, Raden. Kau pasti sembuh.
Nimas tidak apa-apa.
Aku baik-baik saja.
Terima kasih telah membantuku, Kisanak.
Sebaiknya Nimas segera ke istana.
Banyak orang jahat yang berkeliaran di luar.
Kenapa dia membantuku?
Aku harus kembali ke Pajajaran.
Rencana.
Rencana siapa ini?
Jangan-jangan orang itu.
Aku sudah mulai membaik, Kuat.
Raden harus beristirahat beberapa hari.
Wah, siapa orang itu tadi? Apakah Uwa tahu?
Jurusnya sangat misterius.
Kalau saja ilmu kanuraganku lebih kuat, pasti aku tidak akan terluka seperti ini.
Tenang, Raden. Tenang.
Wah berjanji akan memberikan ilmu kanuragan yang lebih tinggi untuk Raden.
Agar keponakanku Raden Surawisesa menjadi pendekar yang lebih hebat lagi.
Aku tidak ingin berguru kepada Uwa.
Aku mau berguru kepada yang lebih hebat daripada Uwa.
Apa Uwa masih kurang hebat, Raden?
Aku akan mengalahkan Raka Kian Santang maupun Yunda Rara Santang.
Gua saja belum tentu menang jika melawan mereka.
Baiklah, Raden. Baik.
Lantas, siapa yang ingin Raden jadikan guru?
Aku akan berguru pada guru dari Ayahanda.
Pasti dia lebih kuat daripada Uwa.
Bawa.
Neng, Neng, kalau paman.
Kasih koin mau nggak?
Bener mau?
Tapi jangan kasih.
Mulu lah.
Ya enggak atuh, Neng.
pokoknya ada jahit
Tulak duja.
Man, God. Man, hah?
Kenapa dia tahu mantra kita ya?
Itu kan punya kita.
Hei, jangan dijiplak.
Ada apa, Paman?
Ada wabah pagebluk, wabah penyakit menular.
Ada apa ini?
Siapa itu Nyi Gelis, Paman?
Nyai Gelis itu tukang pengobatan orang sakit.
Guru, kita susul aja mereka.
Biar kita tahu siapa Nyi Gelis itu.
Aku takut ini perbuatan syirik.
Tulak tuh Jaeman.
Ini teh kenapa jadi terpisah begini, Aman?
Gara-gara kamu atuh.
Masa ngasih ulat bulu sama nenek-nenek atuh?
Nuhun kesembuhan, Nyai.
Nyuhunkeun kesembuhan, Nyai.
Nyuhunkeun kasembuhan, Nyai.
Nuhun kasepuhan, Nyai.
Jangan menyembah pohon, Paman.
Sembahlah Allah Subhanahu wa taala, Paman.
Yang berhak menyembuhkan.
Hanyalah Allah Subhanahu wa taala, bukan pohon.
Berani-beraninya dia mencampuri urusanku.
Mempengaruhi penduduk kampung untuk berhenti menyembahku.
Dia harus kuberitahu.
Aku
Adalah penguasa tempat ini.